Iya, jelang Lebaran nih biasanya tradisi nanggok-nanggok.
Ini kan untuk nukerin uang bagi-bagi ke anak-anak kecil.
Nah, ini kesempatan Bank Indonesia membuka layanan penukaran uang.
Jelang Idul Fitri 2019.
Di Jakarta penukaran uang tak hanya dilakukan di kantor bank.
Tapi juga di kawasan Monas.
Setiap bank hanya dibatasi 100 penukaran perharinya.
Nah, selain di Jakarta, BI juga telah menyiapkan layanan penukaran uang.
Di lebih dari 2.800 titik di Indonesia.
Nah, penukaran uang juga akan tersedia di tol jelang Hari Raya Idul Fitri.
Bank Indonesia membuka layanan penukaran uang jelang Idul Fitri 2019 pada 13 Mei.
Selain di kantor-kantor bank, penukaran uang juga dibuka di kawasan Monas.
Sejak pukul 9 pagi hingga 2 siang.
Terdapat 16 bank yang ikut berpartisipasi menyediakan layanan penukaran uang di Monas.
Uang yang dapat ditukar mulai dari pecahan 20 ribu,
Rp10.000, Rp5.000, dan Rp2.000.
Setiap bank hanya dibatasi 100 penukar perharinya.
Setiap orang dibatasi hanya bisa menukarkan maksimal 3,9 juta rupiah per hari.
Jadi nanti penukar akan membawa KTP yang tadi saya sampaikan.
Katakanlah hari Senin mereka menukar, mereka akan bisa menukar lagi kembali lagi di hari Kamis.
Tujuannya untuk supaya teman-teman yang lain, masyarakat yang lain.
Supaya rata saja begitu.
KTP yang telah diberikan akan dimasukkan ke aplikasi.
Sehingga tidak terjadi penukaran yang double per hari atau per 3 harinya.
Proses penukaran uang pun diakui mudah oleh warga.
Mudah, cepat, tidak sulit.
Jadi cukup membantu kami daripada kami ngantri ngambil ke kas-kas bank.
Kenapa kalau memang dikasih?
Agak lama, antrian kan banyak.
Kadang-kadang ada yang harus pesan dulu, besoknya baru diambil.
Kalau pertama semuanya lebih kemudahan, lebih mudah.
Nah, daripada nanti-nanti, iya kan.
Ribuan, 10-an, 5 ribuan, 2 ribuan.
Penukaran uang juga dilakukan oleh Bank Indonesia perwakilan NTB pada Senin.
Pada hari pertama ini, BI perwakilan NTB hanya menyediakan satu mobil pelayanan penukaran.
Yang disiapkan di lapangan Sangkareang, Mataram.
Persediaan uang pecahan kecil, koin 1.000 dan Rp500 bahkan sudah habis ditukar oleh warga.
Namun pecahan yang paling diminati ialah Rp2.000.
Pada hari pertama, BI Perwakilan NTB menyiapkan uang 750 juta rupiah untuk ditukar.
Kerjasama dengan bank lain akan dilakukan pada Rabu untuk memberi pelayanan maksimal kepada masyarakat.
Berdasarkan data dari Bank Indonesia, BI telah menyiapkan layanan penukaran uang yang tersebar di 2.895 titik di Indonesia.
Selain tersedia di kantor bank swasta maupun negeri,
Penukaran uang juga akan tersedia di tol jelang Hari Raya Idul Fitri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.